Nah, Anda gemar berburu spot foto?
Nah, wisata alam yang satu ini mungkin bisa menjadi referensi Anda.
Sebuah bukit yang terletak di hamparan bekas penambangan batu kapur di Sumenep, Madura.
Kini menjadi tujuan wisata baru.
Selain indah, lokasi yang eksotis membuat tempat wisata ini banyak diburu warga untuk berfoto bersama.
Inilah wisata Bukit Batu Putih yang terletak di atas hamparan bekas penambangan kapur di Desa Batu Putih, Kabupaten Sumenep.
Bukit seluas 1 hektar ini kini menjadi destinasi baru bagi warga dari berbagai daerah.
Tak hanya unik, lokasi ini juga menawarkan pemandangan eksotis yang didominasi putihnya batu kapur.
Selain menawarkan suasana lain daripada yang lain.
Udara di lokasi ini juga terbilang masih asri dan sejuk.
Tak ayal, kondisi ini menjadi rebutan pengunjung untuk melakukan foto bersama.
Keindahan alam yang alami ini yang mungkin jarang ditemui di daerah-daerah.
Dan mungkin hanya di daerah tertentu yang ada.
Ini memberikan kesan yang sangat eksotis bagi para pengunjung.
Tak hanya kerap dijadikan tempat refreshing.
Bukit Batu Putih juga sering menjadi tempat berbagai event model.

Mereka senang karena lokasi ini masih alami.
Terutama dengan jajaran bukit yang ada di sekitarnya.
Kalau tampil di ruang terbuka lebih menyatu aja tuh dengan alam.
Lebih menyatu, lebih rileks kita tampil.
Kalau di outdoor kayak gini lebih nyaman kayak gitu.
Pengunjung berharap pemerintah segera memberdayakan lokasi ini menjadi wisata resmi.
Agar dapat menarik wisatawan lokal maupun mancanegara.